Tidak banyak warung kopi yang bisa bertahan hingga mencapai separuh abad.
Tetapi warung kopi Dotoro di Makassar, Sulawesi Selatan, cikal bakalnya mulai berdiri sejak tahun 60-an.
Bermula dari sebuah warung kopi kecil di Jalan Tinumbu yang terletak di sebelah utara kota Makassar.
Warung Kopi Dotoro yang didirikan almarhum Daeng Naba.
Dulunya, warung kopi yang buka selepas subuh ini lebih banyak melayani para penjual ikan.
Sebelum menuju ke pelelangan ikan Paotere yang berada di pesisir utara Kota Makassar.
Saat itu, penyajian kopi yang direbus dalam ceri kuningan dan disaring ala Hokian Tiongkok masih terbilang baru.
Setelahnya, beberapa kali warung kopi ini berpindah tempat hingga akhirnya kembali berpusat di ruko dua petak di Jalan Tinumbu.
Kini, pengunjung warung kopi Dotoro datang dari berbagai kalangan.
Mulai dari warga sekitar, pedagang, hingga pengunjung yang sengaja datang khusus untuk menikmati racikan khas warung kopi Dotoro.
Beberapa pejabat daerah pun kerap mengunjungi warung Dotoro ini.
Beberapa di antaranya meninggalkan kenang-kenangan dengan berfoto bersama dengan pemilik warung kopi Daeng Naba.
Sebagian pelanggan mengidentikan nama Dotoro atau dokter dalam bahasa Makassar dipetik dari kelihaian dokter.
Yang mengobati pasien yang sakit kepala karena butuh kafein.
Racikan awal warung kopi Dotoro adalah kopi hitam dari gilingan kopi Robusta Toraja.
Racikan ini kemudian berkembang jadi kopi susu hingga beberapa menu spesial.
Seperti kopi susu yang dicampur kuning telur ayam kampung.
Pencampuran kopi yang khas menjadikan banyak pelanggan yang memilih warung kopi Dotoro.
Dibanding belasan warung kopi lainnya yang tersebar di utara Kota Makassar.
Yang memang dikenal sebagai kawasan warung kopi.
Beberapa pelanggan bahkan mulai minum kopi setelah mencicipi racikan khas warung Kopi Dotoro ini.
Ya, kalau khasnya tidak dirugikan lagi, tidak dimeragukan lagi.
Karena terus terang saya penikmat atau peminum teh dulu.
Saya baru kurang lebih 3 tahun minum kopi.
Hitam. Siap. Alhamdulillah, enak rasanya.
Warung Kopi Dotoro ini telah memiliki beberapa cabang.
Yang tersebar di sejumlah titik di Makassar, Kabupaten Maros, Goa, dan kabupaten lainnya.
Meski telah memasuki generasi kedua, Warung Kopi Dotoro masih membina sejumlah cabang yang dimilikinya.
Berapa itu banyak, banyak kan. Cuma dia ambil juga resep. Oh, resep.
Resepnya. Jadi di sini yang kasihkan juga resep ke warkop lain. Resepnya.
Iya, yang lain.
Itu anaknya mulai dari Maros, Gowa.
Keponakannya yang lain Petran, Jampea.
Keponakannya itu, Dottoro.
Kini setelah lebih separuh abad, seperti dokter atau tabib,
Warung Kopi Dotoro masih membuka pintu bagi para pasiennya.
Yang membutuhkan dosis kafein yang diracik dengan nikmat.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.